Sana, di sini. Hah? Aku tinggal pergi. Ternyata si Cecep joget-joget tidak karuan. Kurang ajar. Lautan hanya orang tisu. Cecep. Hanya jangan.
Asisten kurang ajar. Aku tinggal pergi, kamu.
Malah senang-senang, bukannya mikir. Sudah.
gue hajar lu
Aku tidak makan tumbal. Ini dia yang namanya si Jaya.
Oh, ini. Bos. Ada apa nih? Ini komandanku nih. Ya tahu. Yang listrik. Ini anak buah lu ganggu bini gua nih. Gua hajar lu.
Hargai nih, Komandan.
Kalian semua pada gembel.
Gak punya duit.
Mendingan aku pergi.
Hah? Jadi babi lagi.
Awas, kasih gue jalan, kasih gue jalan. Raksasa.
Gede-gede lagi. Ngapain ya?
Saya harus lari sekencang-kencangnya.
Biar nggak keuber sama dua babi itu.
Hei, babi ngepet tuh.
Iya, babi ngepet bule.
Kejar yuk. Kita bilangin warga, Nyok.
Gue jangan lari lu. Gue, bule. Cilik lu.
Kita jangan putus asa.
Ini babi ngepet.
Ah, lu bagaimana sih?
Ngepet tengah malam buta begini.
Cuma dapet dua kalung.
Di dalam banyak jebakan, Bos.
Ada banyak pocong.
Terus, terus, terus.
Ada hansip raksasa, bos.
Terus, terus, terus.
Mukanya serem, kayak muka bos.
Muka gua disamai sama muka hansip lu.
Terus ada Wan Abud.
Dia membawa golok, Bos.
Goloknya golok Arab.
Terus ada dua babi.
Terus bagaimana?
Kita cabut aja deh.
Malam ini kita memang sial, Cebol.
Cuma dapat dua nih kalung nih.
Ini jangan-jangan kita dikerjain sama si bego Parman itu.
Wah, bener juga.
Ya udah kita ke sana.
Nih, dapatnya cuma segini, Pak Parman.
Kesian si Cebol hampir mampus. Betul.
Tapi aye pernah lihat.
Wan Abud ngambil perhiasannya banyak.
Mungkin buat bini-bininya.
Lah mana saya tahu.
Orang dapatnya cuma sebegini.
Barangkali Pak Parman duluan ngambilnya.
Asal lo orang tahu ya.
Kalau gua udah ngeduluin.
Bakal gue gasak semuanya.
Kagak gue sisain sedikit pun.
Berarti Pak Parman serakah dong.
Kalau gue serake.
Lu gue piara, gue kasih air keras.
Gue jadiin pajangan di rumah gue.
Rumah gua kagak ada pajangan.
Ya sebodoh itu mah.
Mau diterima syukur, kagak ya.
Dapat cuma segini.
Sesuai dengan perjanjian.
Dapatnya cuma dua.
Cacing emas masih lembat juga. Ya Allah, habis, habis semua.
ambil semua mulut
Apa-apa.
Abah. Abah kenapa? Ana miskin.

Abah kenapa? Ini tidak punya.

Semua habis diambil babi ngepet.
abah bener bener bangun
Ana miskin.
Mendingan gak usah pulang ke sini.
Semangat terus sepanjang masa.
Aku tak kuasa.
Tapi jangan lagi.
Balik ke sini.
Canfişanlar.
Di sini.
Aku tinggal pergi.
Ternyata si Cecep joget-joget tidak karuan. Kurang ajar.
Lautan hanya.
Asisten kurang ajar.
Aku tinggal pergi, kamu malah senang-senang.
Bukannya mikir, sudah lama aku tidak makan tumbal.
Ampun, Raja, ampun.
Aku punya tugas untukmu.
Besok pagi, kamu harus tagih tumbal dari para pengabdi.
Mengerti? Ya, tapi siapa aja?
Titin dengan suaminya.
Kakek gondrong dan.
Dan satu lagi, Cecep.
Badut dan orang cebol.
Ya, besok akan saya laksanakan.
Kalau kerja kamu nanti tidak becus.
Kamu aku turunin.
Pangkat. Pangkat. Jadi apa lagi?
Jadi gembel lagi.
Aduh, jangan dong.
Ya udah, sekarang kita joget lagi.
Ngomong. Aku tidak akan.
Manggilnya jangan kencang-kencang.
Kita miskin, Bos. Melarat, Bos. Lalu.
Gimana kita nggak takut?
Si Poncolongok dapat satu, Pancawarna dapat satu.
Cebol, mesti sabar.
Kalau sabar buntutnya pasti subur.
Itu aja kuncinya dah.
Ah, yang benar.
Lah, ada siang, ada malam.
Nah, lu tahu dong.
Dari dulu itu sih. Hah?
Dari dulu ada cewek ada cowok.
Ada siang, ada malam.
Ada hitam, ada putih.
Tapi ada hijau.
Titik, saya asistennya Raja Babi.
Datang ke sini untuk minta tumbal.
Yang sudah lama tidak disetor.
Eh, dengerin ya.
Gimana kita mau ngasih tumbal?
Orang kita ngepet aja cuma dapat 2 kalung.
Itu juga dibagi sama si Poncolongok.
Nggak mau tahu.
Mau ada si Oncongongok.
Mau dibantuin sama siapa?
Harus ada itu tumbal. Aceh ya, lu.
Lu deket sini, gua tabok muka lu ntar kemari.
Mau tabok, mau apa, yang penting harus ada itu tumbal.
Raja Babi bisa marah.
Bilang nggak mau tahu. Nih, apaan? Apaan?
eh eh eh apaan
wah lihat nih
Lo.
Ini Raja.
cuma modal gini ya